Presidensi G20 Indonesia 2022 sudah menempuh setengah perjalanannya.
Ayo dukung upaya pemulihan dunia yang dipimpin Indonesia.
Selamat datang di G20 Be Stronger Fest.
Dengan semangat pulih bersama, ikuti berbagai kegiatannya.
Ajang lari multiple run 20 km yang bisa diikuti semua kalangan dari mana saja.
Finisher pertama berhak mendapatkan finisher kit berupa medali, jersey, e-bib, dan e-certificate.
Para mahasiswa diajak untuk menjadi Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Yang memutuskan sejumlah kebijakan pemulihan ekonomi dunia dalam Finance Minister and Central Bank Governors Meeting.
Memanggil para ilustrator kreatif Indonesia untuk menciptakan karyanya sesuai dengan tema-tema presidensi G20 Indonesia.
Karya pemenang akan dipajang di perhelatan tingkat menteri dan gubernur Bank Sentral pada Juli mendatang.
Para siswa SMP dan SMA jangan mau ketinggalan.
Tunjukkan kemampuan pidato bahasa Inggrismu dan ceritakan harapan kepada para pemimpin G20.
Agar kita semua bisa pulih bersama.
Sudah tahu kan kalau salah satu agenda utama jalur keuangan adalah keuangan hijau alias sustainable finance?
Bakal ada serangkaian event baik offline maupun online yang bisa diikuti untuk belajar tentang keuangan hijau.
Ada juga social media challenge yang hadiahnya eco trip.
Ini saatnya para content creator membuat film pendek, video animasi, video 1 menit, dan comic strip tentang G20.
Keluarkan seluruh kreativitas dan tunjukkan betapa kerennya anak muda Indonesia berkontribusi dalam pemulihan dunia.
Tentunya semua lomba akan berhadiah menarik senilai puluhan juta rupiah.
Tapi di luar itu, ambillah bagianmu dalam kesempatan 20 tahun sekali ini dan gelorakan semangat pulih.